Bersabarlah dan taatilah aturan lalu lintas, khususnya saat berada di perlintasan kereta.
Di Cikampek, Jawa Barat, seorang wanita pengendara motor terjatuh di tengah rel menjelang kereta melintas.
Kita lihat ada aksi penyelamatan dramatis terjadi di sebuah perlintasan palang pintu kereta api di Cikampek pada Rabu siang.
Diunggah oleh akun People Voice, rekaman memperlihatkan wanita pengendara motor yang nekat menerobos perlintasan kereta ini.
Dan terjatuh tepat di tengah rel menjelang rangkaian kereta api melintas.
Untunglah ia dapat langsung berdiri dan menjauh dari sepeda motornya setelah dibantu pengendara lain.
Pengendara motor ini pun selamat dari maut lantaran beberapa detik kemudian rangkaian kereta api Taksaka rute Jakarta-Yogyakarta melintas.
Selain membahayakan nyawanya sendiri, ulah nekat wanita ini juga membahayakan perjalanan kereta api.
Karena terpaksa melindas sepeda motornya yang melintas.
Di tengah rel.
Dikutip dari Detik, Kepala Polsek Cikampek Ahmad Mulyana mengimbau warga agar tidak menerobos perlintasan kereta.